Wan. Tiga empat saya mau duit dah.
Di toko kosmetik di Jalan Sandratek, Kelurahan Rempoa,
Kecamatan Ciputat Timur, Kota Tangerang Selatan inilah.
Imam Maskur, pemuda 25 tahun asal Bireuen, Aceh.
Dibawa paksa oleh sekelompok orang tak dikenal.
Yang diduga anggota Paspampres.
Pada 12 Agustus lalu.
Senin siang, toko kosmetik berukuran 3 x 4 itu
Kini nampak tutup.
Sejumlah warga yang berdekatan dengan toko milik korban.
Memilih bungkam dan tak berani bicara banyak.
Ketua RT setempat menuturkan saat kejadian korban
Tengah menjaga tokonya seorang diri.
Dua pria yang mirip dengan anggota TNI.
Selang beberapa menit, korban dengan kondisi tangan terbor.
Grogol dibawa naik minibus yang di dalamnya terdapat.
Beberapa pelaku lainnya.
Sejak saat itu, pria Aceh yang baru beberapa bulan.
Mengontrak di lokasi dan mengadu nasib sebagai penjual.
Kosmetik itu tak lagi terdengar kabarnya.
Kan karena awalnya memang dia bilang mau buka usaha kosmetik.
Ternyata lama-lama kemudian ada selentingan.
Bahwa dia tuh menjual narkoba.
Nah, kemudian ini ada beberapa minggu kemarin.
Ada apa yang ngabarin bahwa yang jual kosmetik itu ditangkap.
Sementara itu, suasana berkabung masih kental terasa.
Di rumah korban di Desa Mon Kelayu pada Senin malam.
Fauziah, ibu korban, mengaku sangat terpukul.
Ia tak pernah menyangka niat Imam merantau mencari rezeki.
Harus berakhir tragis.
Fauzia pun menceritakan kronologi kejadian yang menimpa anaknya itu.
Ketika itu Imam sempat menelepon keluarganya memberitahukan.
Ia sedang dalam sekapan penculik.
Imam meminta keluarga untuk segera mengirimkan uang.
Juta rupiah agar tidak disiksa lagi.
Dalam keadaan gundah pada Sabtu 19 Agustus lalu,
Fauzia dan keluarganya terbang ke Jakarta untuk mencari keberadaan anaknya.
Hingga akhirnya pada Rabu 23 Agustus, Fauzia mendapatkan kabar.
Anaknya telah ditemukan dalam keadaan tak bernyawa.
Di Kabupaten Karawang, Provinsi Jawa Barat.
Jenazah Imam tergeletak di dalam sebuah kali.
Suara yang telepon lagi di.
Uang, makanya kami tahu. Semua hancur.
Seorang ibu bawa anak di
Bisa menegakkan keadilan yang seadil-adilnya yang dari.

Maaf.
Fauzia berharap agar kasus tewasnya Imam diusut tuntas.
Dan pelaku dihukum dengan hukuman yang setimpal.
Tim Liputan CNN Indonesia.